Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais kembali menyerang Presiden Jokowi.
Kali ini Amin menyebut kegagalan gagasan ekonomi Jokowi dan Nawacita sebagai Jokowinomics dan Nawasengsara.
Dikutip dari laman detik.com, Amin Rais mengatakan Jokowinomics belum berhasil.
Ia mengatakan masih ada waktu 8 bulan lagi hingga Pilpres dan berharap ada keajaiban.
Amin juga menyebut ada diskriminasi dalam demokrasi saat ini.
Ia berujar semua sisi hukum terkesan tebang pilih.
Kasus hukum yang kecil dikejar-kejar dan kasus yang besar nggak dikejar.
Inilah yang membuat Amin Rais memberi ungkapan nawacita menjadi nawasengsara.
Kritik ini dilontarkan Amin Rais saat menggambarkan kondisi negara yang menurutnya tidak membaik.
Ia menyebut pemimpin bangsa seakan-akan menyodorkan demokrasi, tapi kenyataannya diskriminasi.
Sementara itu P3 meminta Amin Rais untuk fokus mencari teman koalisi.
Agar bisa maju dalam pilpres mendatang ketimbang hanya mengkritik Presiden Jokowi.
Partner koalisi dinilai penting agar keinginan koalisi Madani yang mengusung Amin Rais sebagai calon presiden bisa terwujud.
Seperti dikutip halaman detik.com, Wakil Sekjen P3 Ahmad Baidowi meminta Amin tidak asal mengkritik.
Apalagi kritik tersebut hanyalah kritik yang subjektif dan menjatuhkan.
Menurut Awi, panggilan akrab Baidowi, kritik terhadap Nawacita Jokowi hanyalah perspektif.
Dari Amin Rais yang selalu menempatkan dirinya sebagai oposisi.
Bukan Amin Rais namanya kalau tidak membuat kontroversi dan manuver yang tajam.
Jelang pencapresan pada Agustus nanti, tokoh senior PAN ini ibarat Neymar Junior.
Yang gocekannya ini kerap membuat sulit dan bingung lawan.
Tapi kalau tidak hati-hati, manuvernya bisa menghasilkan gol politik.
Nah, apalagi nama Amin Rais ini sudah dicalonkan beberapa pihak termasuk Partai Amanat Nasional sendiri untuk maju di Pilpres kali ini bersama calon-calon presiden yang lain tentunya. Kita akan
Coba membaca manuver Amin Rais jelang pilpres atau jelang pencapresan Agustus nanti bersama Mas Surya Imam Wahyudi, Wakil Sekjen Partai Amanat Nasional.
Terima kasih Mas Surya sudah datang.
Kemudian ada Mas Ahmad Baidowi, Wakil Sekjen P3.
Mas Awi, terima kasih sudah datang.
Kita akan membahas lagi nih.
Kita bertemu untuk membahas Pak Amin Rais.
Saya mau ke Mas Surya dulu.
Sebenarnya kalau kita baca gini ya, sebenarnya nggak terlalu istimewa atau nggak terlalu kaget kita mendengar kritik-kritik Pak Amin.
Tapi kali ini dilakukan beberapa saat lagi jelang injury time menjelang pencapresan Agustus nanti sebelum PAN kemudian juga punya calon presiden definitif gitu ya Mas Surya.
Sebelum saya tanya apa motifnya dan apakah ini pribadi Pak Amin atau ada hubungannya dengan Partai Amanat Nasional.
Kita tampilkan nih beberapa quotes kritikan Pak Amin Rais yang membuat Mas Awi ini jadi agak sedikit ya.
Agak bukan meradang, kayaknya radangnya radang tenggorokan kalau Mas Awi.
Kita lihat di belakang yuk.
Ini pernyataan Pak Amin waktu.
Acara halal bihalal di Muhammadiyah kalau tidak salah ya Bapak-bapak.
Nawacita jadi nawak sengsara.
Kemudian revolusi mental itu sampai ke mana?
Yang di revolusi mental yang kayak apa?
Ada kutipan lainnya.
Kita akan geser.
Jadi saya melihat pangkal permasalahan bangsa ini adalah beberapa pucuk pimpinan itu menerapkan demokrasi tapi isinya diskriminasi.
Ini slide terakhir nampaknya ya.
Kalau temannya itu dibetul-betulkan.
Tapi kalau lawannya kalau bisa dipecah.
Ada satu lagi nih.
Lihat apa yang tidak tebang pilih di negeri kita ini.
Lihat hukum yang kecil dikejar-kejar.
Bahkan dengan firm.
Saya mengatakan KPK saja.
Itu merupakan lembaga obstruction of justice.
Yang puluhan triliun pasti lewat.
Tapi yang OTT 100 juta, 200 juta juga dikejar.
Ini satu bulan nih Mas Surya.
Jelang pilpres kita dengar kritikan yang begitu tajam.
Pastinya sensitivitas politik kita jadi lebih.
Lebih apa naik dua kali lipat daripada biasanya.
Ini coba Anda komentari ini.
Ini sebenarnya apa yang ingin dituju oleh Pak Amin Rais?
Jelang pencapresan ya.
Saya kira begini.
Kalau kami di PAN.
Ya memang sudah mendeklar bahwa ada 4 calon yang mau kita usung ya.
Oh, tadinya Pak Zul aja kan?
Kemudian ada juga Pak Sutrisno Bahir.
Ada Pak Hatta Rajasa.
Ada Pak Amin juga.
Tapi Pak Amin.
Secara tegas menyatakan bahwa kalau nggak ada yang lain yang sanggup.
Mbah ini siapa.
Kalian yang muda lah yang.
Nah, saya kira terkait dengan waktu yang tidak lama lagi.
Mungkin kurang lebih satu bulan lagi kan.
Akan pendaftaran capres cawapres juga.
Dan sekarang lagi berlangsung pendaftaran pileg gitu ya.
Saya kira semua partai termasuk partai Mas Awi juga sudah lagi menggodok.
Mempersiapkan orang yang akan dipasang di semua tingkatan untuk caleg anunya.
Nah, saya kira itu apa yang disampaikan Pak Amin.
Itu kan dalam sebuah acara.
Di mana waktu itu saya ingat saya ada Pak Wapres juga ya.
Jadi memang dalam sebuah konteks negara demokrasi modern itu kan pilarnya adalah.
Apa namanya, freedom of speech, kebebasan bicara, termasuk di sana ada kebebasan pers di situ.
Tapi secara substansi Anda dan teman teman di PAN setuju nggak dengan substansi isi kritikan Pak Amin Rais?
Atau ya ini sikap Pak Amin sendiri aja, tidak ada hubungannya dengan kami kami di PAN.
Pak Amin itu juga sering disampaikan, bukan hanya di tempat mana, termasuk di PAN juga disampaikan.
Tapi secara substansi Anda setuju dengan kritik kritikan atau seperti tadi Nawacita jadi Nawasengsara.
Demokrasi jadi diskriminasi, apa yang lawan kemudian dipecah belah seperti itu.
Saya kira begini, itu harus dipahami begini, Jokowinomics itu kan maksudnya program-program ekonomi yang dijanjikan oleh Pak Jokowi selama masa kampanye.
Dan sekarang ini nanti tanggal 20 Oktober 2000.
dua ribu delapan belas sudah empat tahun berjalan
Nah, tentu mungkin itu sebuah lampu hijau, lampu kuning juga, bahkan menuju lampu merah.
Hati-hati loh ini. Anda punya waktu cuma sedikit. Sebentar lagi mau daftar capres cawapres juga ya kan.
Nah, kapan Anda bisa bekerja untuk memenuhi janji-janji yang banyak itu, ya kan?
Ya, satu contoh sebut janji misalnya kita harus akan menciptakan lapangan kerja 10 juta.
Nah, 10 jutanya sekarang berapa juta?
Nah, yang dari luar berapa?
Kebijakan yang mempermudah yang dari luar yang masuk, yang di dalam malah susah.
Jadi ini cara Pak Amin mengingatkan Pak Jokowi sebenarnya.
Dan kritik itu saya kira dalam sebuah negara demokrasi itu akan menjadi balance sebuah negara itu ketika kritik itu dijawab dengan produktivitas pemerintahan melahirkan program dan kebijakan yang welfare state.
Menciptakan kesejahteraan dan keadilan.
tapi anda setuju ya dengan substansinya ya
Setuju saja, nggak ada masalah.
Mas Awi, gimana Anda melihat kritikan Pak Amin?
Bukan ketika 1 tahun 2 tahun ya, tapi menjelang Agustus di mana kita akan mencapreskan dan Pak Amin salah satu capres.
Masing-masing manuver gitu ya.
Pak Amin sebagai salah satu nominator capres yang dinominasikan oleh Mas Surya dan kawan-kawan yang punya kepentingan untuk menjaga elektabilitasnya.
Dan dengan gaya yang seperti itu saya menduga itu bagian dari Pak Amin untuk tetap mengingatkan kepada publik bahwa Amin Rais itu masih ada ya, kira-kira begitu.
Masih ada dan layak dipertimbangkan atau gimana?
Itu kelanjutannya lah. Paling tidak kan modal politik itu orang mengingat dulu gitu.
Jangan sampai itu pudar dari peredaran, itu kan bahaya, itu alarm.
Kaitannya dengan kritik, sebenarnya dalam iklim dunia demokrasi itu biasa saja sebenarnya kritik itu.
Tetapi sekali lagi kami menekankan kami di koalisi pemerintahan membutuhkan kritik yang membangun dan disertai dengan data-data dan fakta-fakta yang tidak hanya sekedar menyampaikan gambaran umum.
Apa persoalannya gitu. Tidak misalkan di sebuah bahasa Jawanya itu digebiak uya, seolah-olah digeneralisir, seolah-olah pemerintahan ini tidak bekerja.
Dianggap misalkan Jokowi Nomik itu seperti apa misalkan.
Nawacita jadi Nawa Sengsara.
Ini kan menurut saya terlalu apa ya, dibumbuhi kritik yang dibumbuhi ada semangat di belakangnya, tanda kutip ya kami.
Seolah-olah ya bernada kebencian lah kira-kira. Mudah-mudahan itu tidak seperti itu. Contoh misalkan.
Revolusi mentalnya apa yang mau direvolusi mentalnya gitu. Misalkan bagaimana birokrasi dilakukan penataan di masa Pak Jokowi JK itu seperti apa. Itu kan bisa kita lihat.
Anda lihat isi kritiknya itu lebih substantif atau sangat politis saja? Saya melihatnya lebih politis karena mengabaikan fakta-fakta yang ada. Contoh misalkan kaitannya dengan
Kerja ekonomi Jokowi itu apa? Itu kan tidak seolah olah tidak ada benarnya sama sekali.
Seandainya ada balance data, ini loh harusnya pencapaian seperti ini, kerjamu seperti ini, kamu harus seperti ini.
Contoh misalkan tadi kalau nggak salah disebutkan dalam satu statementnya menyebutkan bahwa ada tebang pilih dan sebagainya.
Kita ambil contoh misalkan dalam penegakan hukum, kalau memang kenyataannya itu tidak cukup bukti, pemerintahan ini.
Dalam hal ini kepolisian.
Itu tidak segan-segan untuk menghentikan. Ambil contoh misalkan apa yang menimpa Imam Besar FPI, Habib Rizieq, ketika kasusnya itu tidak cukup bukti ya dihentikan, tidak coba diada-adakan. Begitupun dengan yang lain.
Bukan hanya persoalan kelompok, bukan hanya persoalan orang lain, tapi karena memang fakta hukumnya tidak mencukupi.
Tapi oke, menurut Anda dan ini kan atau publik sendiri wajar nggak Mas Awi? Ini hanya pernyataan politik Amin Rais secara pribadi yang kemudian namanya mulai beredar sebagai salah satu kandidat.
Atau menjadi representasi suara dari Mas Surya dan kawan-kawan gitu di PAN?
Kalau kami di koalisi melihatnya Pak Amin Rais ya pure Pak Amin Rais.
Karena dalam beberapa kesempatan dia memang berbeda dengan sikap sikap dari teman teman PAN sendiri.
Contoh misalkan dalam beberapa waktu lalu bagaimana Pak Amin Rais berbeda pendapat dengan Pak Jokowi, dengan Pak Hatta Raja, maaf, dengan Pak Zulkifli Hasan kaitannya dengan masa depan koalisi.
Dan itu ya biasa saja toh.
Di semua masing masing partai politik itu memiliki dinamikanya sendiri, persoalannya apakah itu mencuat ke publik atau menjadi konsumsi internal.
Itu saja yang membedakan.
Jadi Mas Surya, ini suara hatinya PAN apa suara hatinya Pak Amin Rais?
Kalau bahasa anak-anak mudanya atau peribahasanya jaka sembung bawa golok nggak nih antara Pak Amin dengan PAN gitu? Ada nyambung nggak gitu?
Nah, tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya Mas Surya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Jadi ini apa namanya, nyambung nggak antara suara hati dan kritikan Pak Amin Rais dengan sebenarnya suara hati konstituen, para kader dan pengurus Partai Amanat Nasional sendiri, Mas Surya?
Saya kira ini bukan hanya nyambung dengan kegelisahan dan perasaan hati para kader, simpatisan, konstituen.
Tapi juga saya kira mayoritas masyarakat Indonesia, karena memang bicara tentang apa tadi Jokowi Nomic itu tentu jika dikaitkan dengan nawacita.
Ya, Nawacita ini kan ada 9 program ya, termasuk bagaimana membangun kemandirian bangsa secara ekonomi, secara politik, hubungan luar negeri yang tentu menciptakan keadilan untuk apa namanya, poin pertama itu melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Nah, dalam konteks hari ini saya kira memang kalau kita duduk di sini 1 jam 2 jam tidak selesai.
Tapi kalau kita bicara dalam konteks data berdebat misalnya antara pasangan tim pasangan paslon capres capres, ini data kami, ini kelebihan Anda, kekurangan Anda masing-masing.
Pan menilai banyak berhasilnya atau banyak gagalnya?
Dari semua janji yang kemudian kalau gagal kan terrepresentasi dari kritiknya Pak Amin, kalau berhasil tidak terrepresentasi dari kritiknya Pak Amin.
Ya, kalau melihat dari ekspektasi publik bahwa banyaknya ada tagar ganti ini ya.
Itu artinya setahu saya pemerintah itu kalau situasi stabil sebelum pemilu tidak, dulu kan pada zaman Pak SBY kan periode kedua tidak ada gejolak yang ganti sekarang dong, apa teriak ganti itu nggak ada gitu.
Tapi dihadapi dengan pemilu gitu. Bu Mega maju dengan siapa gitu kan gitu.
Kayaknya ini jadi representasi atau wajah sikap PAN di Pilpres mendatang nih kayak Mas.
Insya Allah. Mas Ali gimana ngeliatnya, Mas?
Kalau saya melihatnya belum.
karena sampai saat ini pan itu masih bersama wajah
Terbukti ada kadernya di kabinet.
Nah, itu nah.
Belum menarik-narik gitu kan.
Kalau ada suara nih, kalau ada suara Pak Amin seperti ini, kemudian Mas Suryo yang katanya ya nyambung sekali dengan suara hati konstituen dan para pengurus PAN dengan kritik itu.
Ini secara fatsun politik koalisi sendiri melihat. Makanya saya sampaikan.
Apa yang disampaikan Pak Amin, kalau meyakini, saya meyakini, kami P3 meyakini, yang disampaikan Pak Amin ya pribadi Pak Amin.
Karena faktanya PAN itu masih bersama Pak Jokowi. Bahkan.
Meskipun Pak Amin ketua Dewan Kehormatan loh.
Ya, yang eksekutif partai kan ketua umum PAN gitu.
Jadi yang diterima oleh KPU itu ketua umum partai atau sebutan lain gitu.
Jadi Presiden Jokowi dan Partai Koalisi nggak terlalu baper lah ya dengan ini ya.
Kita sih lebih asik konsolidasi di internal kami dengan menggunakan parameter pilkada kemarin, konsolidasi pilkada untuk pemenangan Pak Jokowi ke depan dengan siapa pun Pak Jokowi itu.
Apa yang disampaikan oleh Mas Surya tadi, kalau tadi disinggung mengenai ada tagar, itu ya memang sekarang sudah eranya media sosial.
Dikit-dikit masuk media sosial, tetapi apakah itu merupakan cerminan publik?
Saya kira tidak.
Oke, kita kembali lagi ke laptop, kembali ke sikap Pak Amin Rais dan juga mengenai PAN dan koalisi ini.
Kalau kita lihat Pak Amin sendiri kan sudah dicalonkan juga nih Mas Surya, selain salah satu capres dari PAN juga dicalonkan oleh koalisi Umat Madani kalau tidak salah KUM ya, dengan sebagai calon presiden.
Pan sendiri merasa blessing atau terbantu atau menurut Anda ini jadi batu ganjalan untuk berkomunikasi secara politik nih dengan pihak-pihak lain gitu? Pencalonan Pak Amin dari luar PAN sendiri.
Oh, enggak gini. Kalau PAN itu memandang bahwa politik ini kan dinamis ya.
Nah, kadang-kadang menuju ke tanggal 10 last minute itu mungkin kadang-kadang ada juga perubahan-perubahan yang tidak kita tentu gitu kan.
Jadi apa ada aspirasi misalnya dari Koalisi Umat Madani misalnya Pak Amin, ya saya kira berarti ada semacam apa namanya apresiasi dari masyarakat ke Pak Amin bahwa beliau dulu pernah apa namanya menjadi ketua MPR, juga pernah menjadi ketua umum partai. Ya tentu kalau kita melihat fenomena sekarang kok banyak sekali apa namanya.
Pemimpin-pemimpin lama muncul kembali ya itu Pak Awi ya. Saya kira juga bagian tantangan sejarah juga.
Dulu kalau Pak Amin memimpin reformasi, sekarang reformasi banyak yang belum nyambung, belum terlaksana.
Berarti kan orang ini ingin Pak Amin tampil membuktikan reformasi, mari kita wujudkan.
Kalau di PAN sendiri, Mas Surya, Pak Amir sendiri punya apa sih, punya andil nggak dalam memutuskan siapa yang akan dicalonkan oleh PAN, siapa PAN akan berkoalisi ke mana?
Seberapa besar andil
Pak Amin dalam menentukan sikap ini?
Kalau perihal pengambilan keputusan di partai itu nanti kan di Rakernas.
Nah, di Rakernas itu pastinya sebelum pendaftaran ke Pilpres.
Itu pasti. Tapi suara Amin Rais itu seberapa persen?
Di Rakernas itu kan ada suara dari kalau di P3 itu di PC kabupaten ya, di PD sekarang namanya.
Nah, kalau di kami itu di kabupaten se-Indonesia, di PW Provinsi Indonesia, nanti ada penyampaian dari DPP, penyampaian dari apa namanya, dari Dewan Penasehat, kemudian dari Dewan Kehormatan.
Nah, nanti ada pemandangan umum dari wilayah-wilayah dan daerah-daerah.
Semua dielaborasi, lalu kita bahasa itu dalam bahasa keagamaan itu bertabayun, duduk bersama.
Yuk kita putuskan musyawarah mufakat.
Dan di situ ada Pak Amin Rais.
Ada Pak Amin juga semuanya.
Jadi saya kira tentu yang akan dipilih PAN itu nanti pada akhirnya adalah kira-kira pasangan mana yang lebih membawa kemaslahatan bagi bangsa.
Ini kan begitu aja.
Jawabannya politis sekali, aman sekali. Tapi saya mau tanya Mas Awi, kalau kita lihat Pak Amin ini kan tidak hanya tokoh partai pan.
Tapi juga di banyak aktivitas politik terkini di Persaudaraan Alumni 212, kemudian di Koalisi Umat Madani juga dicalonkan.
Banyak aktivitas yang melibatkan Pak Amin Rais yang dianggap sebagai kingmaker.
P3 dan koalisi sendiri menganggap Pak Amin ini seberapa penting atau seberapa potensial mengatur dan menjadi kunci sukses di pilpres ini?
Orang dicalonkan dan mencalonkan itu hak.
Mau dicalonkan oleh koalisi apa pun namanya, itu hanya sekedar nama koalisi, mau di poros mana gitu.
Karena banyak juga yang seperti Pak Amin ini sebelum-sebelumnya banyak dikadang-kadang oleh kelompok-kelompok tertentu, tapi giliran mau masuk ke KPU nggak punya kendaraan partai politik.
Oke. Dan itu Boarding passnya ini yang susah.
Boarding passnya yang nggak ada sekarang itu daripada bermanuver banyak-banyak.
Karena boarding passnya diperjelas dulu.
Supaya apa? Apa yang diwacanakan, disampaikan bisa teraplikasi ketika yang bersangkutan bisa sudah masuk dalam kontestasi.
Makanya kata Mas Awi lebih baik cari koalisi dulu lah ya.
Lebih baik seperti itu, terutama kepada teman teman yang sangat semangat untuk mendukung Pak Amin menjadi calon presiden.
Oke, yang terakhir sekali Mas Awi. Anda.
Pak Amin kan dalam sebuah wawancara dengan CNN pernah mengatakan gini, "Read my lips, percayalah sama saya bahwa PAN tidak akan mendukung Jokowi di Pilpres kali ini."
Anda percaya nggak? Lebih percaya mana? Itu atau orang yang lebih
Kami meyakini sampai sekarang PAN masih dengan Jokowi.
Dan akan bersama Jokowi juga atau feeling Anda?
Tergantung rakernasnya beliau ini.
Anda lihat gimana Mas Surya? Akan seperti itu nggak? Pak kata Pak Amin, read my lips.
Pan tidak akan mendukung Jokowi. Saya meyakini itu.
Anda meyakini itu ya. Kita akan lihat saja nanti di Agustus mendatang, 8 sampai 10 Agustus kita akan lihat ke mana Mas Suryo.
Saya kira kalau TGPF jangan-jangan P3 juga mau maju juga.
Itu jadi semua masih dinamis.
Tapi gugatan itu sudah pernah ditolak gitu. Tapi diajukan kembali.
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Mas Awi, terima kasih Mas Surya atas perbincangannya.
Kita akan lihat bagaimana dinamikanya, apakah omongan Pak Amin terbukti atau nanti siapa yang akan membuktikan lagi omongan Pak Amin.
Benar atau salah.
Terima kasih Mas Amin lagi, Mas Awi dan Mas Surya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.